Hingga Rabu kemarin, banjir masih menggenangi sejumlah wilayah di Mojokerto.
Lebih dari 400 rumah warga di Kecamatan Mojoanyar masih terendam banjir akibat tanggul yang jebol.
Warga juga mengaku belum mendapat bantuan dari Pemkab Mojokerto.
Beginilah kondisi banjir di Desa Keweden Kembar, Kecamatan Mojo Anyar, Kabupaten Mojokerto.
Lebih dari 400 rumah warga terendam banjir sejak 3 hari terakhir.
Rata-rata ketinggian air mencapai 60 hingga 1 meter.
Posisi rumah warga yang rendah membuat banjir masuk hingga ke dalam rumah.
Warga pun sudah 3 hari ini tidak dapat melakukan aktivitas apa pun.
Namun sayangnya meski banjir sudah sangat parah, warga masih enggan mengungsi dan memilih tetap tinggal di dalam rumah.
Bapak sudah 3 hari ini tinggal di rumah Bapak sendiri. Iya. Mengapa Pak tidak mau mengungsi?
Ya, yang ngungsi orang perempuan-perempuan itu, cuma saya di rumah jaga jaga apa dah punyaan saya itu, harta kamanya.
Oke, menjaga harta benda Bapak begitu ya.
Ketika sampai pinggang, nah Bapak bisa diceritain, Bapak tinggal di rumah 3 hari berturut-turut, tidurnya bagaimana, masaknya gimana Pak?
Ya masak di atas meja itu di belakang itu agak tinggi sih rupanya.
Yang belakang, yang depan ya ini sudah kelihatannya banjirnya enggak mau tahu ini sebagaimana ini.
Belum ada bantuan sama sekali, sejak kemarin sampai sekarang nggak ada.
Sama sekali Pak, termasuk makanan?
Belum ada sama sekali.
Obat-obatan tidak pernah.
Banjir yang melanda desa Keweden Kembar Mojokerto merupakan banjir terburuk sejak 5 tahun terakhir.
Selain dataran yang rendah, jebolnya tanggul Sungai Sadar membuat banjir bertambah parah.